Jawa Timur menjadi epicentrum baru penyebaran virus corona di Indonesia.
Setelah Jakarta mengalami penurunan.
Tak hanya menyerang orang dewasa,
COVID-19 juga menyasar anak-anak dan balita.
Berdasarkan data gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Saat ini sudah ada 130 anak yang terpapar virus corona.
Dari jumlah ini, 50 anak usia di bawah 5 tahun atau balita.
Dan sisanya anak berusia 0 hingga 9 tahun.
Dari total 130 anak, saat ini yang sembuh baru 12 anak.
Demam berdarahnya. Dari hasil investigasi tim tracing gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jatim,
Kasus penularan COVID-19 kepada anak-anak ini terjadi karena tertular dari orang terdekat.
Seperti orang tua, anggota keluarga yang lainnya.
Dan pengasuh anak.
Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jatim mengimbau kepada orang tua atau pengasuh.
Agar lebih serius memperhatikan pola pengasuhan anak di tengah pandemi COVID-19.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.